Sementara itu Bank Indonesia akan mengatur jadwal lelang sertifikat BI.
Pengaturan itu untuk mencegah perebutan dana di pasar keuangan lewat lelang instrumen.
Serta surat berharga negara SBN.
Pengaturan jadwal lelang dilakukan lantaran waktu penerbitan SBI dengan SBN yang berdekatan.
Namun BI menjelaskan karakteristik dari masing-masing instrumen negara ini berbeda.
Investor yang masuk ke SBN merupakan tipe real money atau sebagai investor jangka panjang.
Sedangkan yang masuk ke SBI merupakan investor yang memperhatikan gejolak dunia.
Atau disebut juga investor jangka pendek.
Bank Indonesia juga mengungkapkan SBI tak dapat langsung diperjualbelikan.
Karena Bank Sentral mewajibkan ada penahanan waktu selama 7 hari setelah lelang SBI dilakukan.
Bank Indonesia mengaku lelang SBI yang dilakukan pada 23 Juli sepenuhnya dibeli oleh investor lokal.
Hal ini lantaran lelang SBI hanya dilakukan di pasar perdana.
Sedangkan investor asing tak bisa masuk melalui pasar perdana. Awarded with $1 million and
Investor asing baru bisa masuk pada instrumen moneter ini pekan depan.
Karena perbankan lokal baru bisa menjual kembali SBI di pasar sekunder pada 7 hari kemudian.
Bi menekankan penahanan waktu penjualan kembali SBI ini bertujuan agar tak digunakan.
Untuk jual beli dalam jangka pendek.
sarah sedang men virtually